Inilah sejumlah speedboat mini yang dikendalikan dengan remote control.
Yang sedang beradu kecepatan di Danau Opi, Komplek Jakabaring, Palembang, Sumatera Selatan.
Perahu cepat mini ini adalah milik para anggota komunitas RC Boat Club Palembang.
Pada bulan Ramadan, anggota komunitas sering beradu kecepatan di danau ini.
Untuk mengisi waktu sembari menunggu waktu berbuka puasa tiba.
Suara mesin sebagian speedboat ini nyaris menyerupai aslinya karena menggunakan bahan bakar bensin.
Namun ada pula yang ditenagai baterai.
Sebagian besar anggota komunitas yang terbentuk pada 2020 lalu ini.
Membuat sendiri bodi perahunya menggunakan bahan bekas.
Bodi perahu dibuat dari bahan plastik fiber dengan panjang 15 hingga 20 cm.
Untuk bagian mesin kapal dan pengendali jarak jauh, para pehobi biasanya membelinya di lapak daring. Kapal ini kita merakit sendiri, Kak, dari mesin ya, knalpot gitu. Yang apa baling-balingnya atau.
Meski ukurannya mini, harga mesinnya cukup fantastis.
Yakni dari ratusan ribu hingga puluhan juta rupiah, tergantung dari kualitas mesin dan tenaganya.
Kegiatan komunitas Arsibot di saat menjelang berbuka ini juga menjadi hiburan bagi masyarakat sekitar.